Capres Ganjar Pranowo menyebut.
Wacana 40 kementerian Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Tidak sesuai undang-undang.
Kata Ganjar, menambah jumlah kementerian menjadi 40.
Karena undang-undang telah membatasi jumlah kementerian paling banyak 34.
Kata Ganjar, kalau ingin mengakomodasi jatah untuk pendukung,
Menurut Ganjar, lebih baik kabinet diisi kalangan ahli atau kabinet Zaken. Setahu saya undang-undang itu
Dan efisien yang bisa merespon perubahan global.
Yang sekarang sangat turbulence begitu.